Empi mau nyamperin selingkuhan bapak.
Mau ngapain lo nyamperin dia?
Malu-maluin aja buat kita.
Model begitu gak kelawan sama kita.
Nyak tua gimana sih?
Kok bukan belain ibu?
Pi, nyak tua justru belain ibu lo.
Lo tuh udah gede, Pi.
Apa untungnya ibu bapak lu sampai pisah?
Gak ada anak yang mau orang tuanya pisahnya tua.
Pak, ada apa, Pak?
Itu ada anak saya di depan.
Kenapa lurus, Pak?
Harusnya kita belok kiri, Pak.
Gue belum minta nomornya lagi.
Siapa yang bocorin?
Dia yang tahu.
Jangan-jangan laki lu tuh didukunin.
Bang Muhidnya aja yang demen.
Gak ada urusan sama pelet-peletan.
Lu kagak denger apa kata si Tina tadi?
Tuh tukang jamu tuh biasa-biasa aja.
Kagak ada bandingannya sama emak lu.
Dia lebih cakep daripada tukang jamu.
Nya kok malah belain Bang Muhid sih?
Gue bukannya belain nih.
Nya tua gimana sih?
Gue kan udah disakitin.
Bukannya belain anaknya.
Malah belain si Bang Muhid.
Ntar dulu, ntar dulu.
Kan tadi gue udah bilang.
Lu tuh anak gue.
Lu tuh lebih cantik daripada dia.
Biarin aja dulu ibu lo sendiri.
Udah siap-siap Ki.
Besok besok aja deh, Mak.
Emak tahu sendiri kan?
Mulutnya Tina sulit dipercaya.
Mereka hanya ribut antara suami istri aja, Mak.
Kalau kita ke sana bukan yang ngademin.
Ntar disangkain malah manas-manasin.
Kan belakangan ini hubungan kita sama.
Mereka kurang baik, Mak.
Lu bener juga.
Ntar bisa salah paham lagi.
Lu tahu kan si Noit?
Orangnya udah kayak petasan cabai rawit.
Belum juga disundut.
Tante Puput mana?
Ya, Indri kok begitu?
Nanyanya kok Tante Puput, bukan nanyain Oma.
Bukan gitu, Oma.
Soalnya viewer Indri itu pada demen.
Kalau Tante Puput lagi ngebawelin Mama.
Ya udah deh, Oma.
Indri ganti baju dulu ya.
Puput udah 2 hari loh gak ke sini, Mak.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Mobil papa bukan tuh?
Ngapain mobil papa berhenti di situ?
Ya namanya juga taksi online.
Kali aja lagi nunggu penumpang kan?
Yaudah lihat yuk.
Daripada nanti kabur lagi.
Jangan sampai kayak mobil tadi.
Gua. Pur, ngapain lu?
Jadi berapa? Jadi 20.
terima kasih ya mas
Mas Dono duluan ya.
Tinggal kita berdua.
Sampean pacaran sama Pak Muhyiddin ya?
Kalau Rati pacaran.
Emangnya kenapa, Mas?
Pak Muhyiddin itu sudah punya istri.
Mertuanya juga galak.
Nanti sampean diamuk.
Ratih ini cuma tukang jamu.
Ya, kalau ada pembeli yang ngegodain,
Mana ada sih yang mau sama Ratih, Mas?
Ada, Dek Rati.
Mas Jono kan belum kenal Rati.
Nanti kalau kenal.
Rati ini udah punya anak.
Ratih mau jalan dulu ya.
Kalau sama Pak Muhyiddin.
Ya, kalau Bang Muhid kan belanja terus, Mas.
Ya jadi setiap saya mau jalan itu Bang Muhid pasti nambah lagi.
Iya, Mas, makanya bisa minum sampai 20 gelas.
Besar modalnya ya, ngobrol sama sampean.
Berat modalnya pacaran sama Samo, Dek Ratih.
Empi mau nyamperin selingkuhan bapak.
Mau ngapain lo nyamperin dia?
Malu-maluin aja buat kita.
Model begitu gak kelawan sama kita.
Tua gimana sih, kok bukan belain ibu?
Pi, nyak tua justru belain ibu lo.
Lo tuh udah gede, Pi.
Apa untungnya ibu bapak lu sampai pisah?
Gak ada anak yang mau orang tuanya pisahnya tua, gak ada.
Makanya kalau sampai ibu bapak lu pisah.
Yang rugi itu ibu lo.
Terus sekarang mau gimana nya tua?
Bapak udah mabuk kepayang sama simpenannya.
Sama cewek gak jelas itu sekarang mau gimana?
Kalau perempuan itu dapetin bapak lo lewat dukun.
Gue juga bisa misahin dia lewat dukun.